Randy juga tulus mengurus ibu yang sakit.
Mungkin ini saatnya.
Aku harus melangkah ke depan dan meninggalkan masa lalu.
Dan terima takdir kalau Bimo adalah kakakku.
Ibu Anda mengalami kelumpuhan sebelah kiri karena stroke ringan.
Ya Allah, aku masih bersedih dengan kecelakaan yang dialami Tante Ayu.
Sekarang ibu kena stroke.
Ya Allah, berikanlah kekuatan pada ibu.
Sudah, saya tinggal dulu ya. Terima kasih dokter ya. Bu, ibu mau ngomong apa? Maaf. Ibu.
Ya.
Susah.
Ibu gak perlu minta maaf.
Ibu sama sekali gak ngerepotin Meka.
Malamnya kamu yang ngerepotin ibu.
Udah ya, Bu, pokoknya jangan mikir yang macam-macam.
Dan ibu harus sehat.
Nah, kita gak ada duit lagi.
Pasti biayanya gede ini.
Meka, kamu minta lagi sana sama orang tua kamu.
Iya bener Meka.
Bu, gimana sih, Bu?
Ini tuh biaya pasti gede banget, Bu.
Terus minta uang sama siapa, Bu?
Kalau bukan sama orang tuanya Meka.
Biar saya yang bantu biaya rumah sakitnya.
Makasih banyak ya, Ren.
Nanti untuk gantinya kamu potong dari gaji aku aja.
Mereka pasti nggak mau kalau gue bantu secara cuma-cuma.
Yaudah deh, gue iyain aja.
Ibu udah ya, Bu.
Ibu pasti sembuh kok.
Ya Allah, kenapa Engkau beri aku penyakit seperti ini?
Kasihan Meka ya Allah.
Hidupnya semakin sulit.
Makasih ya, Randy.
Ternyata kamu selalu ada buat aku.
Di saat aku dalam keadaan susah seperti ini.

Meka baik-baik aja kok, Ma.
Mama telepon kamu itu cuma mau tahu perkembangan kamu sama Randy gimana.

Meka. Soalnya.
malah reddy yang nemaniin meka

Ibu lagi sakit soalnya kena stroke.
Bu Aisyah sakit.
Terus kamu di sana nungguin Bu Aisyah?
Iya, Randy yang nemenin Meka.
Bagus. Sekarang Meka semakin dekat sama Randy.
Kalau gitu salamnya untuk Bu Aisyah.
Ntar kalau sempat, Mama akan jenguk dia.
Iya, Mama kasihan deh sama Meka.
Dia pasti sedih banget.
Ya, tapi setidaknya mama lega lah karena Randy selalu nemenin dia.
Kamu tahu kan kalau sekarang mereka itu lagi deket?
Jenguk Bu Elsa ma.
Kamu kan belum sembuh, sayang.
Mudah-mudahan dengan begini Bimo sadar bahwa dia harus segera melupakan Meka.
Bu, kalau gitu saya pamit dulu ya.
Ibu bilang makasih.
Makasih ya Ren, kamu udah nemenin aku sama ibu aku.
Sebenernya gue tulus kok ngelakuin itu.
Gue ngelakuin bukan karena gue pengen dapet simpati dari lo.
Ya, walaupun gue tahu apa pun yang gue lakuin ke lo,
Itu gak akan ngeyakinin perasaan cinta gue ke lo.
Dan gue sadar.
Gue gak dapet perasaan itu dari lo.
Randy juga tulus mengurus ibu yang sakit.
Mungkin ini saatnya.
aku harus memahami
Melangkah ke depan dan meninggalkan.
Masa lalu.
Dan terima takdir kalau.
Bimo adalah kakakku.
Aku udah
dan terima takdir kalau bimo adalah kakakku

Aku mau jadi pacar kamu, Ren.
Dak, gue ada.
Ada kerjaan nih.
Lu duluan ke rumah sakit ya.
Abang nggak jenguk ibu?
Iya, gue bakalan jenguk kok.
Ini gue mau cari uang dulu.
Kan buat ibu juga.
Yaudah sana duluan.
Yaudah, hati-hati ya.
Salamin sama ibu.
Udah ditanya.
Berdasarkan surat keterangan ini.
Anak yang dilahirkan oleh Bu Farah.
Berarti bener dong.
Meka bukan anak kandung Bu.